Aktivitas seperti ini tidak hanya berbahaya, namun berpotensi melanggar ketentuan Undang-Undang KAI.
Dengan tegas melarang masyarakat berada di jalur kereta api.
Untuk aktivitas apa pun selain untuk kepentingan operasional perjalanan kereta api.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.